Kita beralih ke informasi lain, dua pilot pesawat Susi Air dinyatakan positif mengonsumsi narkoba jenis morfin.
Kedua pilot sempat menolak untuk menjalani tes urin yang dilakukan Badan Narkotika Nasional Kabupaten Cilacap Rabu siang.
Kedua pilot langsung dibawa ke BNN Pusat di Jakarta.
Sejumlah awak pesawat dan karyawan di Bandara Tunggul Wulung Cilacap, Jawa Tengah terkejut saat petugas BNN Kabupaten Cilacap datang untuk melakukan pemeriksaan.
Seorang pilot berkewarganegaraan Belanda sempat menolak saat petugas akan memeriksanya.
Setelah pemeriksaan, urin pilot berinisial BA ini dinyatakan positif mengandung narkotika jenis morfin.
Selain BA, seorang kopilot berkewarganegaraan Brazil berinisial DA juga dinyatakan positif heroin.
BA dan DA adalah pilot dan kopilot dalam penerbangan Halim Perdana Kusuma Jakarta ke Cilacap.
BA dan DA langsung dibawa ke BNN Pusat untuk menjalani tes.
Laboratorium narkotika di Lab BNN.
Kita lakukan pemeriksaan pendalaman di laboratorium narkotika BNN dengan indikasi yang bersangkutan menggunakan narkoba. Nah, oleh karena itu, kedua orang ini yang bekerja sebagai penerbang akan kita lakukan pemeriksaan awal untuk menentukan dan mencari barang.
Kedua pilot ini untuk sementara tidak diizinkan menerbangkan pesawat Susi Air.
Desi Nugrani, CNN Indonesia.